Alat screening COVID-19 Genos resmi menjadi salah satu persyaratan perjalanan.
Setelah dituangkan dalam surat edaran Satgas COVID-19 nomor 5 tahun 2021 pada Selasa.
Namun dalam edaran ini, hasil tes genos sebagai pilihan syarat perjalanan baru.
Akan diterapkan pada moda transportasi kereta api.
Untuk tahap awal, penggunaan alat buatan UGM ini akan mulai dilakukan pada 5 Februari.
Dan masih terbatas di stasiun wilayah Jakarta dan Yogyakarta.
Selanjutnya tentu kita akan lakukan evaluasi dulu di dua kota ini ya.
Dilakukan evaluasi, kita lihat apakah ada celah-celah yang harus diperbaiki.
Dan setelah itu semuanya menjadi satu bahan untuk improvement.
Kita akan rencanakan memperluas lagi.
Harapannya di dalam bulan Februari, bulan depan sampai Maret,
Setidaknya kita sudah bisa menjangkau semua ya.
Bagi pelaku perjalanan.
Perjalanan darat dengan bus antar daerah yang masih dalam pulau.
Penggunaan hasil tes COVID-19 masih bersifat imbauan.
Meski demikian, alat GeNose akan tetap digunakan di terminal bus pada 5 Februari nanti.
Kementerian Perhubungan mengatakan Terminal Terpadu Pulau Gebang.
Akan menjadi terminal bus pertama yang akan menggunakan alat screening GeNose.
Namun tidak seluruh penumpang diwajibkan untuk tes menggunakan GeNose.
Petugas hanya akan memilih secara acak calon penumpang.
Yang dirasa memiliki resiko untuk menyebarkan virus.

Terminal Pulau Gebang direncanakan menjadi percontohan penggunaan alat genus.
Namun, pengelola terminal mengaku belum mengetahui hal ini.
Memang baru segera informasi untuk pelaksanaan teknisnya bagaimana.
Kita masih belum dapat arahan.
Kita masih menunggu informasi dan arahan dari Kementerian Perhubungan.
Maupun dari Dinas Perhubungan Provinsi DKI Jakarta.
Jadi secara prinsip maupun prasarana kita sebenarnya sudah siap.
Karena mungkin teknisnya.
Tapi untuk teknis lebih lanjutnya lagi.
Kita masih menunggu informasi lebih lanjut lagi.
Genos merupakan inovasi buatan Universitas Gadjah Mada.
Yang penggunaannya bukan untuk diagnostik.
Rencananya, pemerintah menetapkan harga sebesar Rp20.000.
Untuk tes dengan alat ini.
Reza Ramadan, Imam Muhairib, Jakarta.
Nah, jadi teman-teman sekalian, ini kita bisa dalam hanya.